Boleh ngikut sampai rumah nggak?
Duduknya munduran.
Perempuan memang susah dimengerti.
Kan panggilannya Enjuh, Jang.
Dia teh pulang sekarang.

TKW juga, Kang Idan?
Kerjanya di Dubai.
Tapi kok gak ada sambut bidadari?
Yang disambut itu yang kerja di luar negeri, Tin.
Kalau TKW lokal disambut juga capek marawisnya.
Mereka kan bisa pulang tiap hari.
Ini bagaimana tuh caranya?
Tolong Bapak, bagaimana caranya ngecek kuota? Cek kuota? Ya.
Kok cuma 2.000?
Eh, Pak, 2000 ini artinya 2 giga.
Nah, pulsa itu beda sama kuota.
Kalau pulsa beli 100, dapatnya 100.
Nah, kalau kuota hitungannya giga.
Kamu jangan bohongin Bapak.
Kan kalau perlu duit.
Sobri minta duit ke bapak.
Udah, Sobri jalan dulu, Pak.
Kamu betul-betul tidak bisa dilarang lagi berhubungan sama si Dede.
Sebegitu penting kasih Dede.
Sampai dia lebih penting dari Bapak.
Bapak yang mengurus dan merawat kamu dari kecil.
Orang buta juga tahu.
Si Tuti itu lebih segalanya dari si Dede.
Mata hati kamu telah buta.
Biar setan-setan yang ada dalam diri kamu tuh keluar.
Bukan kamu, setannya.
Ya, tapi Sobri juga mau keluar, Bapak.
Mana adek kamu?
Dititipin di rumah nenek.
Umi bawa oleh-oleh.
Dari mana Abi?
Kenapa Jahra dititipin di emak?
Mana tanggung jawabnya Abi?
Kalau Jahra dititipin di emak.
Abi ini gimana sih?
Baru datang udah marah-marah.
Abisnya Umi tuh kesel sama Abi.
Bre mau pergi ke Bogor ya?
Aku juga mau pergi ke Bogor.
Kebetulan lagi nggak pengen ke Bogor.
Pengen ke tempatnya Kang Koswara.
Oh, aku boleh ikut nggak?
Tempatnya enak nggak? Ya.
Ada musiknya nggak? Musik?
Gak ada tuh.
Tempat juga di pinggir jalan.
Ngobrolin tentang kerjaan.
Masa depan.
ya ngobrolin tentang kerjaan
Ih, gak asik bingit.
Jadi mau ikut?
Kalau Abri pergi ke Bogor.
aku boleh ikut sumpah cuma gak
Yang paling belakang. Oh.
Perempuan memang susah dimengerti.
Kalau nggak ditanya ntar salah.
ini juga edward
Edward.
Semuanya punya Edward.
Akhirnya kapok juga dia.
Ada yang lagi deketin aku. Eh, eh, aku pura-pura.
Waalaikumsalam, Kang Aceng.
Kok hello-nya nggak dijawab?
Tumben nih si Idan Raja Sawer nggak nongkrong di sini.
Udah kehabisan kali duitnya ya.
Apa sih rahasianya bisa cantik terus setiap hari?
Ini nanti kalau bulan puasa ya.
Liatin muka Entin terus, pasti nggak lapar-lapar.
Kang Aceh gak ada kapok-kapoknya ya sama Mak Suha.
Kalau perempuan teh takutnya sama apa ya?
Perempuan takutnya cuma satu, Kang.
Kalau itu mah semuanya juga begitu, Tin.
Jangankan ditinggal, nggak ditegur semenit aja sama Entin.
Eleh, eleh, rayuannya.
Kelas ikan cupang nih kelihatannya nih.
Ajarin atuh temennya.
Jangan pelit sama ilmu lah.
Kalau dia nongkrong sini.
Suruh makan minum yang banyak ya.
Jangan cuma bisanya ngoceh aja.
Nanti kalau dia nggak bisa ngedapetin kamu.
Saya yang disalahin lagi ya.
Udah kayak bus.
Telolet, telolet, telolet, langsung lewat lagi.
Makasih ya, Aa Bray.
Ada gajah di balik batu, batunya.
Hilang, gajahnya datang.
Aku tahu maksud.
Dadah, bye. Diam-diam suka padaku.
Ada gajah di balik batu, batunya.
Kenapa jadi si Entut yang tergila-gila sama si Sobri?
Bukan si Sobrinya.
Berapa kalau begini?
Sampai jumpa.